Saudara, bursa calon gubernur daerah khusus Jakarta sudah ramai dibicarakan para petinggi partai pengusung.
Nama Anies Baswedan dan Ridwan Kamil punya peluang besar diusung dalam kontestasi pemilihan Gubernur Jakarta.
Dharma Pongrekun dan pasangannya Kun Wardana hadir di Komisi Pemilihan Umum Jakarta.
Minggu pukul 11 malam. 59 menit sebelum batas waktu terakhir pendaftaran bakal calon gubernur dan wakil gubernur Jakarta dari unsur independen.
Dharma adalah pensiunan perwira tinggi polisi dengan pangkat terakhir Komisaris Jenderal.
Tak banyak yang diungkap Dharma dalam upaya meniti karir politik yang baru dijalani.
Kalau kita percaya Tuhan, lakukan saja yang terbaik untuk memperjuangkan.
Musa tidak pernah tahu bahwa dia akan berhadapan dengan Laut Merah.
Sebelum pendaftaran, ada 4 pasangan yang sudah berkonsultasi dengan KPU Jakarta.
Wakil Ketua Tim Nasional Anies Muhaimin.
Dari lima pasang, hanya Dharma Kun yang menyerahkan syarat dukungan ke KPU Jakarta.
Kita sudah menerima 4 bakal pasangan calon yang sudah berkonsultasi ya.
Pertama dari Pak Dharma Pongrekun dengan wakilnya.
Kemudian Pak Nur Fajriansyah.
Terakhir kemarin sore sampai dengan malam kami terima konsultasi dari Pak Poempida Hidayatullah.
Dari 4 bakal pasangan calon tersebut.
Sudah 3 yang mengajukan akses silon.
Pak Dharma, Pak Sudirman Said, dan Pak Poempida Hidayatullah.
Sampai saat ini masih sesuai dengan timeline.
Nanti terkait dengan apakah ada perpanjangan atau ada ketentuan-ketentuan lain.
Surat dari KPU RI yang memungkinkan hal tersebut.
Tapi sejauh ini masih sesuai dengan tahapan dan jadwalnya seperti itu.
Dari unsur partai, nama Anies Baswedan Gubernur DKI Jakarta 2017-2022 masih populer.
Penantang Anies adalah Gubernur Jawa Barat 2018-2023 Ridwan Kamil.
Nama Kang Emil selain diusung partainya Golkar,
Juga diusung Partai Amanat Nasional.
Gen Z yang usianya itu baru lulus. Ya.
Pertama, untuk DKI, Golkar sudah mengeluarkan surat penugasan.
Kepada kader yang on the way ke Jakarta, Pak Ridwan Kamil.
Nah, kami masih nunggu kapan sampai Jakarta.
Yang kedua, Pak Zaki juga sudah selaku Ketua DPD Golkar DKI.
Dan juga kita membuka terhadap calon-calon lain.
Termasuk kemarin dari anggota DPR yang baru terpilih.
Saudara Erwin Aksa sudah pasang baliho juga di Ratu Plaza.
Ya, DKI tentu kami ada calon kita, ada Fasa.
Ya, kalau Eko semua laris dia.
Berbicara dengan teman-teman partai lain.
Syaratnya itu 21 ya. 21.
Tentu kita harus bicara dengan teman-teman partai lain.
Pak Ridwan Kamil mungkin akan di Jakarta ya.
Anies, meski populer, belum pasti punya partai.
Hingga kini Anies masih menjajaki karir politik berikutnya.
Semua yang sifatnya panggilan tugas itu selalu dipertimbangkan dengan serius.
Dan kami pertimbangkan semua panggilan tugas itu dengan serius.
Dan kemudian nanti kita ambil keputusan.
Pengusung Anies di Pilpres juga masih menjajaki niat mengusung Anies di pemilihan gubernur November mendatang.
Di Pilpres, Anies diusung Nasdem, Partai Kebangkitan Bangsa, dan Partai Keadilan Sejahtera.
Di Pilpres, Anies berpasangan dengan Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Selain Pilpres, pemilihan Gubernur Jakarta senantiasa menjadi pertarungan politik yang menarik.
Sepanjang pilkada langsung di Jakarta,
Ada dua pasangan calon independen.
Yakni pasangan Faisal Basri Bembe Benyamin dan Hendarji Suparji Ahmad Riza Patria.
Riza pada 2019 menjadi wakil Anies dari unsur Gerindra.
Menggantikan Sandiaga Uno yang menjadi calon wakil presiden mendampingi Prabowo Subianto.